Asasi Manusia mengungkap fakta mengejutkan mengenai kondisi ribuan pekerja anak di perkebunan tembakau di Indonesia.
Lemahnya kebijakan dan minimnya perlindungan membuat pekerja anak dalam kondisi berbahaya.
Mual dan pusing, hanya beberapa gejala umum yang dialami anak-anak.
Seperti Siti Mariam yang setiap hari berkutat dengan daun tembakau.
Gadis 13 tahun yang bekerja di perkebunan tembakau milik keluarga di Probolinggo, Jawa Timur itu
Secara rutin mengalami gangguan kesehatan yang disebut sebagai penyakit tembakau hijau.
Yakni gejala keracunan nikotin akut yang bisa menjadi kronis.
Ada ribuan pekerja anak seperti Mariam yang setiap hari bekerja di perkebunan tembakau tanpa pelindung tangan dan masker.
Mulai penanaman hingga proses pengeringan daun tembakau.
Banyaknya pekerja anak dan minimnya perlindungan bagi mereka bukanlah fokus utama produsen tembakau. Saya kirim.
Saya kirim ke gudang itu, kirim ke gudang ya tergantung kualitasnya tembakau itu dah.
Lihat itu aja, enggak masalah ngurus anak-anak kecil, membantu orang tuanya.
Kalau ini siapa yang rajang, siapa yang bikin anu itu, tidak ada.
Kondisi ini kian menjadi dilema.
Sebab, kebanyakan pekerja anak di perkebunan tembakau putus sekolah.
Karena harus bekerja demi mendapat upah 10 hingga 15 ribu rupiah per hari.
Untuk membantu ekonomi keluarga.
Sejauh ini, Indonesia merupakan pasar tembakau dengan pertumbuhan tercepat di dunia.
Dengan nilai penjualan hingga 217 triliun rupiah tahun lalu.
Atau naik 13% dibanding 2014.
Indonesia pun menjadi salah satu negara yang belum menandatangani WHO Framework Convention on Tobacco Control.
Yakni Perjanjian Kesehatan Masyarakat Global.
Yang bertujuan melindungi penduduk dari konsekuensi konsumsi tembakau dan paparan asap tembakau.
Suci Bancin, CNN Indonesia.